mengawali karir pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Nama Steve Aoki telah menjadi perbincangan dunia.
Sejak dirinya meluncurkan album debut.
Hampir 20 tahun meniti karir,
Euki sudah banyak melakukan kolaborasi musik.
Dengan penyanyi maupun rapper dunia.
Tak puas sampai di situ, Eoki mulai merambah pasar K-pop.
Salah satu yang mengejutkan ialah kolaborasi dirinya.
Dengan grup K-pop BTS dalam single Mic Drop.
Yang baru saja dirilis November lalu.
J yang memiliki nama asli Stephen.
Mengaku sangat mengidolakan duo elektronik asal Prancis, Daft Punk.
Sebagai DJ internasional,
Aoki telah tampil dalam berbagai pertunjukan di panggung festival.
Ia pun menyampaikan pandangannya mengenai masa depan dance music dunia.
Dalam waktu dekat,
Euki rencananya akan mengeluarkan single terbaru.
Dan melakukan tur di Amerika bertajuk The Colony Bus Tour.
Nadia Laras, Jakarta.